Aroma lezat masakan langsung terhirup begitu masuk ke gang sempit di RW 10, Kampung Kauman, Kapanewon, Gondomanan, Kota Yogyakarta.
Aroma itu meruap dari beragam menu yang tertata rapi di meja serta rumah warga.
Pada Ramadan kali ini terdapat sekitar 50 pedagang yang menjajakan aneka takjil, makanan serta minuman untuk berbuka puasa.
Para pedagang ini sebagian besar adalah warga Kampung Kauman yang sehari-hari berjualan makanan.
Namun, ada juga warga yang mencoba peruntungan dengan menjual aneka minuman selama pasar Ramadan Kampung Kauman dibuka.
Stup jambu adalah favoritnya.
Minuman dari jambu biji yang direbus ini selalu menjadi rebutan para pengunjung.
Beruntung, karena belum terlalu sore, saya masih bisa membeli beberapa bungkus.
Mboten usah susuk.
Selain setup jambu, kicak adalah takjil yang wajib dibeli karena hanya ada di pasar Ramadan Kampung Kauman.
Warga Kauman meyakini kicak adalah menu takjil yang dirancang khusus untuk buka puasa oleh leluhur mereka sehingga harus ada di setiap Ramadan.
Bu, cicake tesih wonten? Tasih. Pinten?
Niku disikat.
Nek kathah kula tumbas gangsal dibungkus.
ini bahannya apa
Ketan.
Udah loh, Mas.
Terus yang ini hijau ini?
Iya, biar sedap gitu.
Kicak sudah dapat.
Setup jambu sudah beli.
Namun, masih ada satu menu lagi yang khas dan cocok untuk buka puasa, yakni brongkos koyor.
Menu ini selalu ada di tempat Bu Wahono.
Salah satu pionir yang membuat Kampung Kauman kemudian terkenal sebagai tempat berburu takjil.
Mbak Walidah ini dia sudah ada di sini itu sejak Bu Wahono.
Nah, ini adalah salah satu perintis bagaimana.
Kampung Kauman kemudian menjadi pasar sore.
Saya kalau di sini pasti yang saya cari adalah brongkos koyor.
Karena brongkos koyor salah satu menu yang sudah jarang ada di Yogyakarta.
Mulai dikenal sebagai Pasar Ramadan pada tahun 1995, kisah gang sempit yang menjadi tempat berburu takjil ini sebenarnya sudah dimulai sejak tahun 1970-an.
Sejak saya kecil, itu sejak sekitar tahun 70 itu sudah ada beberapa penjual.
Tapi lebih ke ratengan, jadi makanan apa lauk dan lain sebagainya itu ada beberapa keluarga.
Kemudian sejak tahun 94 karena ada pergantian RW, RW yang dulu Pak Iban.
Itu kita coba mulai mengkoordinir, karena pada saat itu setiap sore kita duduk di depan sini.
Itu ibu-ibu itu pada pasang tenda untuk berjualan itu.
Kemudian kita kasihan, kemudian kita coba untuk mengkoordinir.
Dan sekitar tahun 95-96 itu kita coba mengkoordinir ibu-ibu itu.
Perubahan ini membuat Kampung Kauman semakin dikenal setiap kali Ramadan.
Sebagai tempat berburu takjil dan makanan untuk berbuka puasa.
Cari ini buat buka puasa.
Apa yang dicari?
Kalau di sini tuh lebih banyak ke kayak.
Banyak sayur, lauk gitu loh, daripada di pasar-pasar yang lain.
Di sini banyak, nggak kayak yang lain kan jarang yang masakan-masakan tradisional.
Di sini banyak di situ.
Lalu waktu rupanya tak mampu menggeser menu-menu tradisional dari pasar Ramadan Kampung Kauman.
Nggak tahu ya, pokoknya ke saya juga senang masak brongkos, orang-orang tuh pakai senang sama sambal krecek itu.
Separuh abad lebih gang sempit sepanjang
Meter ini meruapkan aroma lezat makanan setiap kali Ramadan.
Anda bisa datang pukul 14.00 waktu Indonesia Barat.
Agar punya cukup waktu untuk berburu aneka menu yang hanya ada di bulan Ramadan.
Teguh Supriyadi, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.